Tiba di lokasi, Presiden dan Ibu Negara disambut Quraish dan istri Fatmawati Assegaf.
Pertemuan Presiden Jokowi dan Quraish Shihab berlangsung tertutup.